Download aplikasi Motion Trade sekarang. Kamu tuh pembantu kerjanya nggak becus banget sih. Masa kayak gini aja nggak bisa? Kamu tuh sadar diri dong. Kalau kamu tuh udah jelek, nggak berpendidikan, mau sok ngejar-ngejar Mas.
Dan saya tahu betul arti pandangan seperti itu.
Kamu jangan bodohin saya.
Mas Rangga gak mungkin jatuh cinta sama seorang pembantu.
Bisa. Din, kayaknya gue perlu bantuan lo deh.
Lu cepetan ke sini ya.
Bawa orang-orang juga.
Ini ada tukang vacuum cleanernya.
Gue import langsung dari negerinya.
Nih ada tukang kebun.
Pokoknya gue bawain deh buat lu semua.
Aduh Mila, kaki lo kok sampai bengkak begini sih?
Lo tau sendiri.
Pasti capek deh.
Aduh, enak banget.
Capek juga nih gue pakai kacamata ini.
Tapi tenang aja.
Kan mereka udah beresin pekerjaan elo.
Emang bisa diandelin.
Ya itu kan gunanya sahabat.
Sudah tugas jadi pembantu.
Ternyata jadi pembantu itu tidak secapek yang saya bayangin.
Sekarang apa lagi ya tugasnya?
Sekarang tugas pembantu yang paling gampang.
Memberi ibunya Rangga obat.
Oh, itu dia.
kenapa tekasi in
ah ini di atasnya
kenapa di juicy ini
aneh ngerti kan cuaca ini
Bu, saya bukan rampok. Saya Inem, pembantu yang baru di sini.
Terus sekarang kamu mau apa?
Saya mau ngasih makan ibu obat.
Siapa pun tidak boleh memaksa saya. Apalagi kamu, pembantu baru di sini.
Bu, Ibu minum obat ya.
Saya udah ditugasi ini sama Mas Rangga supaya ibu minum obat.
Supaya ibu cepat sembuh ya, Bu ya.
Kamu tuh jangan maksa saya.
Ibu harus minum obat.
Kamu tuh jangan coba-coba menghalangi saya.
Saya manjat jendela.
Ah, Ibu jangan bercanda.
Emangnya ibu bisa manjat jendela?
Bu, jangan.
Aduh.
Bu, bu, bu.
Jatuh, tolong. Lepasin. Jangan, jangan.
Anak saya. Nggak mau.
Ibunya nggak mau.
Ibu.
eh eh eh ibu
Ibu, ibu minum obat ya.
Mikirin. Aduh, Ibu harus minum obat.
Kalau ibu nggak mau minum obat, nanti saya dimarahin Mas Rangga.
Sekali nggak mau, tetap nggak mau.
Kalau begini gimana, Bu?
minum ya puyang abad ya
Nah,
nggak mau ibu
Mas.
Ngasih ibu obat ya.
Enggak, Mas. Bukan karena itu kok.
Mau apa, Mas?
Duduk aja dulu di situ. Mata kamu itu kan mesti diobatin.
Ini bukan pertama kalinya.
Pembantu sebelum kamu udah pernah babak belur juga.
Empat pembantu sebelum dia.
Ya babak belur juga.
Wah, ternyata Rangga orangnya.
Gue harus tahan diri nih.
Ini aku bawain makanan buat kamu.
Banyak anak-anak bandel nggak?
Dimakan ya, Mas.
Tolong dituang ke panci.
Aku mau lihat ibu dulu.
Dari siapa bu biskuit sebanyak ini?
Ini semua Inem yang beli.
Ah, ibu yang bener aja.
Harus pacaran sama Inem sih?
Kenapa enggak? Malu?
Punya pacar pembantu.
Ini bukan masalah pembantu atau bukan.
Inem tuh baru kerja sehari.
Masa ibu udah bisa menilai?
Dia itu calon istri yang baik sih.
Buktinya ibu udah beliin.
Kerja baru sehari saja.
Dia udah baik sama ibu.
Udah tahu penyakit ibu.
Dia kerja bertahun-tahun ya enggak?
Jadi pacar kamu.
Sama jadi pacar.
Itu dua hal yang berbeda kan?
Eh, kamu tuh pembantu kerjanya.
Nggak becus banget sih. Masa kayak gini aja nggak bisa?
Kamu tuh sadar diri dong.
Kalau kamu tuh udah jelek.
Saya tadi tuh lihat ya, pandangan kamu sama Mas Rangga.
Dan saya tahu betul.
Arti pandangan seperti itu.
Mas Rangga nggak mungkin jatuh cinta.
Sama seorang pembantu. Faham?
Kalau gue lagi nggak nyamar, udah gue bales lo.
Rangga mesti kerja lagi.
Nanti ibu dijagain sama Inem ya.
Maaf, Mas. Tadi saya tumpahin.
Nam, nanti kalau ibu sudah bangun,
Dia beliin ibu biskuit. Mas!
Mas, dia beliin ibu biskuit.
Saya pergi ngajar silat dulu ya.
Jangan lupa kunci pintu.